Pengelola Bandara Soekarno-Hatta meluncurkan 60 taksi berbasis daring untuk menunjang transportasi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Senin siang.
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta bekerja sama dengan perusahaan armada taksi daring atau online dan menggandeng Induk Koperasi Kepolisian atau Inkopol.
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta meluncurkan 60 taksi berbasis online untuk menunjang transportasi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Senin siang.
Keberadaan taksi online di Bandara Soekarno-Hatta merupakan hasil kerjasama pengelola Bandara Soekarno-Hatta, perusahaan armada taksi online, serta Induk Koperasi Kepolisian atau Inkopol.
Syarat bagi para pengemudi taksi online adalah terdaftar di Induk Koperasi Kepolisian atau Inkopol, bermitra dengan perusahaan taksi online.
Pengemudi juga wajib mempunyai SIM A dan memakai seragam khusus, lulus uji kir, dan menggunakan stiker khusus Bandara Soekarno-Hatta.
Taksi online harus berada di Terminal 1, 2, dan 3.
Sebagian penumpang bandara menyambut baik hadirnya transportasi online. Selain memudahkan transportasi,
Pelayanan ini juga bermanfaat bagi masyarakat lain.
Pengemudi taksi online di bandara pun merasa senang.
Terbebas dari sanksi petugas yang sebelumnya.
Melarang taksi online berada di area bandara.
Dulu sebelum kita ikut di Distro Inkopol ini, Top Mitra Top yang baru diresmikan ini, Mas.
Itu kita kucing-kucingan dan akan sering ketangkep, Mas.
Kalau dengan adanya program ini sangat bagus dan sangat membantu, Mas.
Karena terlebih kalau kita itu nggak bakal kucing-kucingan dan membuat konsumen itu nyaman, aman, dan selamat, Mas.
Karena terdaftar dan resmi dari Grab dan membuat kita itu lebih baik, lebih maju dan
Modern, Mas, sesuai dengan teknologi-teknologi yang ada gitu.
Menurut Inspektur Jenderal Polisi Mujiwaluyo, selaku Kepala Divisi Transportasi Induk Operasi Kepolisian,
Saat ini baru sekitar 60 armada taksi online yang siap beroperasi di Bandara Soekarno-Hatta dari total 500 taksi online.
Bahwa sekarang ini memang untuk taksi online non trayek itu baru kita bekerja sama dengan Diftro Inkopol.
Untuk dengan Grab kerjasama. Bukan tidak mungkin Uber dan lainnya juga nanti ada.
Tapi juga belum tentu dengan Inkopol, bisa jadi perusahaan lain.
Karena secara undang-undang itu mereka juga punya hak.
Dan yang paling penting bagi kami adalah memenuhi ketentuan seperti yang tadi saya sampaikan.
Bahwa ada beberapa regulasi yang harus dipenuhi.
Seperti kuota itu tidak hanya Angkasa Pura yang menentukan, tapi juga dari Dishub.
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta akan menggandeng para perusahaan taksi online.
Untuk memenuhi kebutuhan transportasi bandara yang baru 60 unit dari kuota 500 unit armada.